Melambatnya pertumbuhan ekonomi dan pelemahan rupiah menjadi tantangan ekonomi pada semester pertama tahun ini.
Tambah lagi kondisi keamanan dalam negeri yang sedang terganggu oleh aksi bom bunuh diri bisa menjadi sentimen negatif untuk roda ekonomi.
Bagaimana proyeksi ekonomi di tengah semua ini akan kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Selamat sore Bima, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business.
Kita kesampingkan dulu dunia ekonomi, kita ke keamanan dalam negeri terlebih dahulu gitu.
Karena memang masih panas gitu ya, masih baru sekali kejadian teror bom di Surabaya.
Ini juga kalau kita lihat dari pembukaan perdagangan dari pasar saham IHSG juga cukup melemah pada awal pembukaan perdagangan.
Dan pada hari ini juga dalam sekali, tadi bahkan hampir 20% 30 menit menjelang penutupan perdagangan.
Anda melihat sentimen.
Isu keamanan nasional ini menjadi sentimen yang cukup negatif untuk pasar modal dan juga rupiah paling tidak?
Pasti ada dampaknya, walaupun kita harapkan sebenarnya kecil dan temporer, tidak terlalu lama.
Tapi yang jelas ini sentimen market ini kan juga mencerminkan dari confidence dari konsumen.
Sebentar lagi mendekati Ramadan. Kita tidak inginkan sebenarnya teror itu terjadi gitu.
Tapi kalau kita lihat.
Kalau sampai ini terus berlanjut, orang akhirnya akan menunda misalkan belanja ke pusat perbelanjaan.
Itu konsumsi rumah tangga yang biasanya pada waktu Ramadan diharapkan naik, itu akan terkontraksi.
Kemudian yang kedua, bagaimana soal pariwisata.
Karena beberapa negara mengeluarkan travel advice gitu.
Itu negara-negara yang penting bagi wisatawan asing di Indonesia.
Jadi pasti akan ada dampaknya lokal maupun nasional.
Nah, jadi ini juga penting karena sebentar lagi ada Asian Games.
Kemudian ada event IMF World Bank Meeting.
Pilkada serentak sampai 2019 pemilu.
Semuanya itu bisa mendorong konsumsi masyarakat.
Harusnya, tetapi penjagaan keamanannya perlu diperketat.
Jadi orang akhirnya ya biasa saja gitu ya, tidak terlalu berdampak.
Oke, tapi kalau dilihat dari jangka pendek ini pergerakan dari IHSG dan rupiah yang terus melemah.
Apakah memang selain dampak dari keamanan nasional yang terganggu?
Atau juga karena baru saja keluar data neraca dagang yang defisitnya melebar jauh sekali.
Bahkan terendah sejak April 2000.
Apakah ini juga menjadi sentimen negatif untuk pergerakan dan juga pelemahan IHSG pada hari ini?
Pasti ya, pasti ya.
Kenapa? Karena kalau defisitnya kita lihat sebelumnya surplus cukup tinggi.
Di atas 1 miliar US dollar itu di bulan Maret.
Kemudian bulan April tiba-tiba langsung defisit 1,6 miliar US dollar.
Pasti ada sesuatu yang salah itu.
Apakah memang karena impor barang konsumsinya naik signifikan gitu ya?
Atau jangan-jangan memang kinerja ekspor non migas.
Itu mengalami penurunan.
Ekspornya misalkan produk unggulan kita seperti CPO.
Dibandingkan tahun sebelumnya.
Besi baja itu juga mengalami penurunan.
Hambatan-hambatan dagangnya cukup banyak ya.
Ekspor kita CPO ke India terhalang bea masuk anti dumping itu.
Kemudian di Eropa beberapa retailer agak sensitif.
Dengan produk-produk CPO dari kita.
Sementara kita tujuan ekspornya ke negara-negara yang sama terus ya.
Jadi ini baru terlihat.
Jadi sedikit tambahan, ada anomali memang.
Sekarang harusnya era commodity boom.
Di mana harga minyak mentahnya terus merambat naik.
Harusnya mengikuti di belakang ada batu bara, kemudian minyak kelapa sawit yang mengekor biasanya.
Tapi untuk tahun ini terjadi gejala anomali.
Minyak naik, tetapi ekspor yang lainnya terhalang banyak sekali hambatan ekspor di negara tujuan.
Jadi tidak optimal.
Banyak sekali kejadian yang menjadi sentimen negatif gitu ya untuk laju pertumbuhan ekonomi.
Paling tidak di semester pertama, kalau kita lihat di kuartal pertama saja.
Jika dibandingkan kuartal sebelumnya memang ada perlambatan walaupun naik jika dibandingkan dengan kuartal yang sama pada tahun sebelumnya.
Bank Indonesia ini juga didorong oleh pasar untuk menaikkan suku bunga acuannya.
Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada pekan ini.
Mengantisipasi lagi dari potensi kenaikan the Fed Fund Rate.
Anda melihat di rapat ini BI akan menaikkan suku bunga acuannya?
Besar kemungkinan ya.
Sinyalnya sudah beberapa kali dalam statement Bank Indonesia.
Dalam kondisi yang mendesak.
Itu bunga acuan bisa dinaikkan.
Ini salah satu move yang agak sedikit terlambat.
Justru terlambat gitu ya.
Harusnya mengikuti pada waktu bulan Maret.
Fed rate-nya itu naik 25 basis point.
Itu langsung direspon dengan kenaikan bunga acuan BI.
Inilah akhirnya menjadi sentimen negatif.
Rupiah terus tertekan menurut Anda ke 14 ribuan lagi?
Karena bukan masalah faktor global saja.
Tapi ada faktor yang domestik dan unik di Indonesia.
Rupiah betul melemah terhadap dolar.
Tapi rupiah dalam setahun terakhir kita cek juga melemah terhadap ringgit.
Malaysia, terhadap dolar Singapura.
Artinya ada respon kebijakan moneter yang dikira cukup lambat.
Kita hanya korbankan terus cadangan devisa.
Melorot sampai 7 miliar US dollar dari awal tahun sampai bulan April.
Dan itu investor melihatnya.
Apa keuntungan kita untuk investasi di dalam negeri?
Karena kalau suku bunga acuan harusnya naik.
Itu ada return beberapa aset investasi yang lebih menarik bagi investor.
Berapa poin menurut Anda?
Apakah langsung 50 basis point untuk kenaikan di rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pekan ini?
Atau justru pelan-pelan 25 dulu gitu?
Kita prediksi 25 basis point secara bertahap.
Karena bulan Juni nanti ada rapat FOMC dari The Fed.
Kemungkinan Fed akan naikkan bunga acuan.
Mungkin setelah bulan Juni akan naikkan lagi tuh BI bunga acuannya.
Ya, sampai akhir tahun.
Oke, dampaknya kan tapi juga ke sektor yang lain gitu.
Misalnya kalau kita lihat dari sisi kredit juga berpotensi dengan kenaikan suku bunga acuan akan melemah.
Sementara juga pemerintah akan terus mendorong kredit agar roda ekonomi dan roda konsumsi masyarakat.
Semakin tinggi untuk mendorong pertumbuhan ekonomi.
Efeknya seperti apa dengan kenaikan ini?
Oke, mungkin di satu sisi bisa menjaga pelemahan dari nilai tukar rupiah.
Namun di sisi lain kan juga menjadi sentimen negatif.
Kita kira begini.
Elastisitas ya kebijakan bunga acuan terhadap pertumbuhan kredit, kita agak ragukan itu.
Itu level saat ini juga ya?
Betul, sampai hari ini bahkan.
Dan kalau kondisinya nanti sekarang untuk mengantisipasi pelemahan nilai tukar rupiah kita naikkan ya bunga acuannya 25 basis point.
Tetapi belum tentu nanti pengaruh ke kenaikan bunga kredit.
Kenapa? Karena memperhatikan likuiditas banknya sebenarnya masih gemuk.
Itu juga jadi pertimbangan bank untuk berhati-hati menaikkan bunga kredit sebenarnya.
Jadi tidak akan terlalu banyak berimplikasi pada sektor real.
Ini lebih ke arah pengembalikan market confidence.
Sehingga menurut Anda kenaikan BI rate ini sudah hal yang mutlak gitu ya, yang harga mati gitu untuk.
Paling tidak mendorong pertumbuhan ekonomi di saat trennya sedang melemah saat ini.
Gini, trade off-nya biar saya jelaskan sedikit.
Kalau misalkan bunga acuan tidak dinaikkan dan rupiah terus menerus mengalami pelemahan.
Itu harus menanggung kenaikan biaya produksi.
Oh, itu damage-nya lebih besar ke kredit macet.
Jadi ini salah satu pilihan yang memang dilematis.
Tetapi Bank Indonesia harus naikkan bunga acuan.
Dengan banyak sekali sentimen yang kurang mendukung pertumbuhan ekonomi.
Bahkan berpotensi Anda mengatakan tadi dengan isu keamanan.
Orang jadi sedikit takut gitu ya.
Itu ragu-ragu untuk berbelanja.
Anda melihat gambaran di kuartal kedua seperti apa pertumbuhan ekonomi kita?
Apakah biasanya kan trennya pada saat bulan puasa dan Ramadan dengan konsumsi meningkat.
Akhirnya tren pertumbuhan ekonomi di saat bulan Ramadan akan melesat dibandingkan dengan kuartal sebelumnya.
Anda melihatnya untuk tahun ini seperti apa?
Harapannya tahun ini pertumbuhan dari konsumsi rumah tangga di triwulan kedua.
Intinya apa? Intinya saya kira kebijakan-kebijakan pemerintah lainnya.
Misalkan bantuan sosial angkanya naik cukup signifikan.
Tetapi belum cukup mempush pertumbuhan konsumsi rumah tangga.
Itu artinya harus ada perbaikan dari sisi itu juga.
Kemudian harapannya ini libur panjang nih, walaupun libur panjang Lebaran menuai pro kontra dari pengusaha ya.
Tapi maksudnya pemerintah sebenarnya biar kita lebih banyak belanja, terutama belanja di daerah.
Nah, itu jadi.
Anda yakin dengan adanya penambahan libur Lebaran ini akan menambah belanja masyarakat?
Karena kalau THR-nya sama.

Apakah akan merangsang orang gitu untuk belanja menurut Anda?
Yang akan menggerakkan saya kira nanti dari PNS-nya.
Karena ada beberapa gaji bonus-bonus itu.
Itu akan dirapel pada saat Lebaran.
Jadi kita inginkan memang.
Ya harapannya orang lebih banyak libur, jangan berdiam di rumah.
Tapi orang banyak libur, dia akan belanja.
Orang akan mudik lebih panjang, hotel, akomodasi, ada pemerataan ekonomi juga.
Itu yang diharapkan.
Tapi memang saya kira kalau libur terlalu panjang ya.
itu juga efeknya tidak terlalu besar
Terlalu baik juga bagi industri pengolahan.
Kemarin itu yang salah adalah kurangnya perencanaan.
Jadi tiba-tiba mendadak SKB libur diperpanjang.
Akhirnya semuanya menjadi shock.
Dan impor yang naik cukup signifikan itu sebagai antisipasi libur panjang itu.
Jadi ada positif dan negatif.
Tapi triwulan 2 kita harapkan konsumsinya firm.
Lebih tinggi dibandingkan dengan realisasi di kuartal pertama kemarin gitu ya.
Paling tidak hingga semester pertama lah tahun ini dengan adanya potensi kenaikan suku bunga acuan.
Pergerakan IHSG seperti apa, rupiah seperti apa.
Karena kalau kita lihat IHSG cukup fluktuatif gitu ya.
Tidak stabil gitu.
Rupiah pun juga sama.
Prediksinya seperti apa?
Paling tidak hingga semester pertama lah.
Prediksinya cukup moderat.
jadi bergerak lima delapan ratus lima sembilan ratus
Memang butuh waktu untuk menyentuh titik balik 6.000 lagi.
Karena sekarang arus dana asing keluarnya juga masih cukup banyak gitu ya.
Yang kedua, tapi nanti kalau ada bunga acuan naik, diharapkan beberapa imbal hasil kan juga lebih menarik.
Jadi itu juga bisa. Sehingga
Ada penahan lah paling tidak gitu ya untuk capital outflow gitu ya.
Dan sebenarnya IHSG yang 5.800 gitu ya, itu sebenarnya time to buy bagi banyak investor.
Ini saatnya hunting yang kinerja fundamentalnya memang bagus.
Emiten komoditas gitu ya, emiten konstruksi itu masih menarik.
Kemudian yang kedua soal rupiah ya.
Rupiah prediksi paling moderat juga dikhawatirkan ya.
Di semester 1 bisa sampai 14.
Bahkan sampai 14.300.
Iya, karena nanti bulan Juni ini ada kenaikan Fed kemungkinan besar.
Dan itu biasanya sebulan sebelumnya, mulai sekarang sebenarnya.
Banyak investor asing terutama berspekulasi.
Berapa kenaikannya, kemudian sampai 2019 seperti apa.
Oke, sampai semester pertama 14.300, sampai akhir tahun prediksi Anda seperti apa?
Karena pemerintah juga berulang-ulang bahwa pelemahan ini lebih kepada faktor eksternal.
Internal kita tidak ada masalah.
Namun dengan adanya defisit neraca dagang yang terendah dalam 2014.
Tertinggi gitu, maksudnya terlebar untuk defisitnya.
Ini juga harusnya bisa menjadi warning pemerintah gitu kan.
Untuk melihat bahwa jangan menyalahkan hal hal domestik saja gitu.
Bahwa internalnya juga ternyata ada.
Yang bermasalah.
Gitu. Hingga akhir tahun menurut Anda seperti apa?
Tren rupiah sampai akhir tahun memang ada kecenderungan sedikit melemah. Ya.
Jadi kalau memang ini faktor global, sayangnya adalah Fed melakukan pengetatan moneter.
Kemungkinan besar sampai 2020 itu akan terus dilanjutkan.
Tahun ini mungkin ada tiga kali kenaikan Fed rate.
Tahun depan bisa jadi 4 kali kenaikan Fed rate.
Karena data-data Amerika Serikat semuanya membaik.
Inflasi membaik, tenaga kerja membaik ya.
Dan ini nanti akan berimplikasi.
Globalnya kurang oke.
Domestiknya itu harusnya memang saya sepakat tadi.
Ini faktornya bukan faktor global.
Tapi ada yang lemah kita dari sisi fundamental domestiknya.
7,3% gitu ya. Kita udah mulai dikebut oleh negara-negara lainnya.
Jadi kembali lagi ke internal pemerintah.
Pertama, confidence dari pasar itu harus ditingkatkan, dipulihkan.
Biar masyarakat belanja, investor juga beli saham lagi.
Yang kedua, jaga keamanan.
Karena faktor keamanan itu faktor fundamental juga.
Jadi tidak bisa bilang kita terorisme kemarin adalah force majeure gitu.
Tapi pengamanannya harus diperketat sekarang. Nah,
Yang kedua, saya kira bagaimana bantuan sosial, kebijakan-kebijakan stimulus.
Fiskal pemerintah itu bisa mendongkrak konsumsi rumah tangga.
Yang terakhir pastinya adalah kebijakan moneter.
Terutama dari Bank Indonesia.
Kita harapkan jangan terlalu bermain aman dengan devisa.
Devisa terus.
Tetapi ini saatnya bunga acuan dan bisa dikombinasikan dengan kebijakan moneter lainnya.
Oke, justru Makin cepat responnya, mengantisipasi gitu justru ya.
Jangan justru the Fed sudah naik, kita telat baru menaikkan suku bunga acuan.
Oke baik, terima kasih.
Bima Yudhistira, peneliti Indef, sudah bergabung bersama CNN Indonesia.